Dengan pembangunan 10 fasilitas penggilingan modern atau Modern Rice Milling Plant. Gabah panen dari petani langsung diolah di fasilitas ini. Direktur Utama Perum Bulog Budi Waseso menyebut dibangunnya tempat penggilingan modern ini juga salah satu upaya Perum Bulog memproduksi beras premium.
Pada peninjauan salah satu lokasi di Kendal, Jawa Tengah pada Kamis 21 Juli.
Ia mengatakan nantinya Bulog diharapkan dapat kembali menyuplai kebutuhan beras aparatur sipil negara, TNI dan Polri.
Saat ini Bulog menjaga harga pasar dengan membeli gabah sebesar Rp4.600 per kilogram.
Dari harga acuan pemerintah sebesar Rp4.200 per kilogram.
Selain di Kendal, Modern.
Rice Milling Plant MRMP dibangun di Lampung, Karawang, Subang, Sragen, Bojonegoro, Magetan, Jember, Banyuwangi, dan Sumbawa.
Biaya pembangunan bervariasi sesuai lokasi antara 70 hingga 80 miliar rupiah.
Nah, dia cukup menjual ke kita, mengirim ke kita dengan kering panen.
Harganya sesuai pasar saja yang diinginkan, sesuai dengan.
Petani berapa nanti?
Ya. Tadi kalau bilang 46, oke, aturan pemerintah 42.
Kita beli 46 kepada petani.
Nah, nanti selisih harganya karena pemerintah mengharuskan 42 ya langsung diganti.
Selisihnya 400 itu dibayar oleh pemerintah.